Tidak bersedia, berarti ayah jahat. Woi, Marni, mau ke mana kamu? Kalau ayah tidak mau menolong orang itu, Marni akan pergi dari rumah. Tunggu. Dasar anak suka bikin susah orang tua.
Kita tinggalkan dia.
Nanti kamu jemput dia lagi.
Jadi suamiku baru bisa sembuh setelah berobat selama setahun.
Tapi kenapa lama sekali, Dinta?
Dirawat sama cewek centil itu.
Lihat cewek itu sih, kelihatan banget kalau dia tuh suka sama Kak Krisna.
Bayangin ya, mereka bakal sama-sama selama setahun.
Pasti cewek itu bakal manfaatin kesempatan untuk ngerebut Kak Krisna dari kakak.
Dinta, suamiku nggak mungkin kayak gitu.
Suamiku itu orangnya jujur, setia.
Pokoknya, gimana pun caranya aku harus bisa ngawasin mereka.
Awas aja kalau Kak Krisna berani macem-macem.
Aku harus mampu menunggu suamiku.
Sudah kenyang.
Ayah bilang, Supratna Manikam ini harus dihabiskan.
Katanya Kak Krisna mau cepat sembuh.
Jadi Kak Krisna harus turuti apa kata ayah.
Ayo buka mulut lagi.
Kak, kalau kakak nggak percaya kita ke sana deh sekarang.
Ih, tuh lihat, Kak.
Masa
Kalau Kak Krisna masih belum sehat.
Gak usah dipaksain.
Kondisinya Kak Krisna kan masih belum pulih.
Justru sebaliknya, Marni.
Sekarang aku merasa badanku sehat sekali.
Ini berkat ketelatenan kamu merawatku.
Kamu mau jadi muridku?
Kamu satu saat akan jadi tabib yang luar biasa.
Paman serius mau mengangkatku jadi murid?
Apa pernah aku main-main?
Aku harus sanggup menunggu suami.
Pemuda yang kita rawat itu.
Anaknya baik dan rajin.
Dia bukan cuma pintar.
Tapi juga punya bakat dalam pengobatan.
Sama anak kita, Marni.
Suamiku begitu. Kalaupun iya, suamiku pasti akan nolak. Kalintang, hati laki-laki siapa yang tahu?
Sih? Kalau Kalintang nggak percaya sih terserah. Yang jelas aku udah kasih tahu Kalintang. Tapi
Kalau aku jadi Kalintang sih, aku bakal mulai waspada, Kak. Bener nggak ya apa yang dikatakan
Dinta. Aduh, kenapa perasaanku jadi nggak enak ya? Istriku, sekarang kamu sedang apa? Apa kamu baik-baik aja?
Aku sangat merindukanmu, istriku. Chris, ada yang paman.
Dengan kamu. Akhir-akhir ini Paman lihat kamu itu ya semakin dekat sama Marni. Kalau memang itu.
Kurang baik menurut Paman, saya akan... Oh, menurut kamu, Marni itu bagaimana? Marni baik. Dia wanita yang
Sopan, yang pengertian.
Dan cantik. Jadi, menurut kamu si Marni itu pantas gak jadi istrimu? Apa?
Istri? Nah, kalian berdua itu pasangan yang sepadan, serasi. Kalau sepasangan manusia, laki-laki dan
Perempuan sudah sepadan dan saling menyukai.
Mau tunggu apa lagi? Paman dan Bibi sudah setuju supaya cepat-cepat melaksanakan pertunangan kalian.
Ya.
Ada yang ayah mau bicarakan sama kamu.
Ada apa ya?
Kamu itu sudah waktunya.
Ya bu.
Dan ada pasangan.
Aku kan belum tahu.
Apakah Krisna itu
Menyukai aku atau tidak.
Pokoknya ayah sudah bicara.
Antara laki-laki dengan laki-laki.
Ya toh, Kris?
Sudah, sudah, sudah.
Wong tidak lama lagi kita akan jadi keluarga.
Bersama kan? Ya toh?
Apa kamu udah mulai
Kenapa kamu gak menolak?
Letih aku menunggu cintaku.
cuma rembulan di wajahmu
cuma rembulan di wajahmu
Cuma rembulan di wajahmu.
cuma rembulan di wajahmu
Yang bisa menyembuhkan dukaku.
Aku bawakan teh manis untuk Kakak.
Pak.
Tapi ini kan sudah malam sekali.
Justru karena sudah larut malam gini.
Adalah waktu yang tepat.
Untuk calon suami istri ngobrol.
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
Marni, Marni.
Wah, romantis sekali.
Untukku ya.
Marni, ini udah malam.
Lebih baik kamu cepat kembali ke kamar kamu.
Kak Krisna, kalau puisi ini tidak diberikan kepadaku,
Aku tidak akan kembali ke kamar.

Ambil aja buat kamu.
Tapi kamu harus cepat kembali ke kamar.
Gak baik kita berduaan di dalam kamar seperti ini.
Ya.
Makasih, Kak.
Ternyata Kak Krisna romantis juga.
Buktinya dia bisa bikin.

Suamiku buat puisi.
Letih aku menunggu cintaku.
Hati.
hatiku disini sakit karena cinta

Aku juga merindukanmu.
Aku sangat mencintai.
aku sangat mencintaimu
aku juga mencintaimu
aku juga mencintaimu
Kakak jangan keras-keras.
Aku kan lagi ganti baju.
Memangnya kenapa kalau aku melihat kakak ganti baju?
Kita kan calon suami istri.
ini jangan marni
Jangan, Lani.
Menurut Paman Bargowo, pernafasan buatan akan menambah jumlah oksigen dalam otak.
Kak Lintang kenapa, Kak?
Kalintang cerita deh.
Sama aku kenapa?
Tadi aku ke rumah Bargowo.
Suamiku mencium Marni.
Di atas tempat tidur.
Mereka cuma berdua di kamar.
Berarti bener kan, Kak, apa yang aku bilang?
Dasar laki-laki hidung belang.
Yang kayak gini udah gak bisa dimaafin lagi, Kak.
jangan sampai vu kacau kacau

mas akhirnya bener bener
Dinta, jangan salah paham. Aku.
Aku cuma.

bakal saat kamu kan disini
perisa m ding dua